Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat diguncang sejumlah gempa dengan magnitudo 5,2 dan 6,2 pada Jumat.
Gempa terasa hingga ke Kota Padang yang berjarak sekitar 4 hingga 5 jam perjalanan darat.
Kepanikan sempat terjadi di kawasan Pasar Raya Padang.
Para pedagang dan pengunjung pasar berhamburan keluar dan ke jalan untuk menghindari potensi reruntuhan.
Pihak BPBD Pasaman Barat memastikan terjadi sejumlah kerusakan yang diakibatkan gempa yang mengguncang daerah itu.
Kerusakan yang terjadi antara lain pada beberapa titik kantor bupati dan sejumlah gedung perkantoran milik pemerintah serta rumah milik warga.
Dalam catatan sementara ada dua kecamatan yang terkena dampak terparah akibat gempa ini.
Ini Kecamatan Talamau dan Kecamatan Pasaman.
Petugas masih berada di lapangan untuk melakukan pendataan.
Kepada masyarakat dihimbau agar tetap tenang dan tidak terpengaruh oleh isu yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Mohon menghindari bangunan yang retak atau rusak akibat gempa.
Terutama juga menghindari tebing-tebing atau lereng.
Karena gempa susulan berpotensi pula atau dapat mengakibatkan
Runtuhnya batuan atau mengakibatkan longsor.